Saya rasa Pak Al pasti tahu.
Saya cuma mau pesan.
Jangan bermain-main dengan api dalam rumah tangga.
Semalam Andin pasti tidak tahu kalau.
Anda bersama siapa?
Oh boleh, saya juga udah tahu kok alamatnya.
Oke, makasih, Pak.
Din, gue otw sana ya.
Kok tiba-tiba ada yang nanyain soal Roy?
Mending aku telepon Al.
Mamah aku sama mama kamu ngajakin kita makan siang.
Sorry ya, Sel.
saya masih banyak meeting
Masih banyak urusan jadi nggak bisa ikut.
Tadi aku udah telepon Al.
Aku udah ajak dia makan siang.
Tapi katanya dia nggak bisa ikut.
Karena masih banyak kerjaan.
Al selalu kayak gitu.
Dia selalu lebih pentingin kerjaannya.
Aku jadi gak enak nih sama kamu, Michi.
Maybe next time kita ajak dia makan ya.
Tapi kamu jangan kerja dulu ya.
Kita istirahat di rumah ya.
Betul, Bapak siapa ya?
Saya Pak Surya, bapaknya Andin.
Kita ketemu di pemakaman waktu itu.
Oh iya betul, apa kabar Pak Surya?
Ini saya ada.
Kena serangan jantung ringan.
Tapi sekarang udah gak apa-apa.
Ini keluarga Bu Rosa?
Dan anaknya. Kebetulan mereka sudah.
Seperti keluarga sendiri, Pak.
By the way Pak, salam untuk Andin ya.
Dan kelihatannya dia memang sayang sekali sama suaminya.
Salam ya buat Andin ya.
Terima kasih, Ibu. Sama.
Bapak sehat-sehat ya? Ya. Oke.
Mari Pak, Bu. Sampai ketemu.
Siapa dia, Pa?
Kamu sendirian di rumah aman kan?
Aman kok, Mah.
Papa gimana keadaannya sekarang?
Udah jauh lebih enak. Ya.
Syukurlah, Pak. Kita ke ruangannya Papa yuk.
Jadi di sini saya udah mendesain beberapa.
Walaupun rencana kita adalah.
Melakukan pembangunan perkantoran.
Tapi saya mengusung konsep untuk.
Green design-nya, jadi kita lebih ramah lingkungan.
Jadi tidak hanya menggunakan solar panel.
Sebagai salah satu alternatif.
Kita buat penghijauan.
Di sekitar perkantoran yang ada di sini.
Kalau bisa dilihat.
Seperti yang di slide berikut ini. Coba.
Kurang lebih seperti ini.
Kalau ada pertanyaan lagi silakan.
Saya rasa cukup.
Meeting hari ini saya sudahi.
Tolong disimpan filenya ya.
Aku masih penasaran dengan Al.
Kasian juga kalau sampai Andin.
Sampai diselingkuhin oleh Al.
Semalam saya lihat Anda bersama perempuan lain.
Dan saya yakin.
Bukan Andin.
maksud anda apa ya
maksud anda apa ya
maksud anda apa ya
Saya rasa Pak Al pasti tahu.
Saya cuma mau pesan.
Jangan bermain-main dengan api dalam rumah tangga.

Pasti tidak tahu kalau.
Anda bersama siapa?
Ini rumah tangga saya.
Bukan rumah tangga Anda.
jadi bukan urusan anda
Jadi bukan urusan Anda.
jadi bukan urusan anda
jadi bukan urusan anda
Aku gak akan biarkan Aldebaran.
Aku harus pantau pergerakan dia.
Pasti ada sesuatu dengan perempuan itu.

Akhirnya kita ketemu lagi.
Mama kangen banget.
Yang cantik ini.
Aku juga kangen.
Bu, kalau begitu saya tunggu di luar aja ya.
Jangan dong, di sini aja.
Udah pada makan siang belum? Belum kan?
Makan di sini ya.
Duduk, sana, sana, sana. Sini.
Sini. Sama Encus ya.
Nanti biar Ncus suapin.
Itu boneka dari siapa?
Dari Tante Michi.
yang waktu itu gue pernah ceritain sama lo ya

Pernah nelfon Mas Al?
Udah ngenalin Michelle juga ke Rena.
Nah.
Sopan gitu sih.
Udah kenal sama omanya Rena juga.
Soal Roy yang disebut-sebut sama mamanya Al.
Apa benar itu Roy yang sama?
Sama Roy yang gue bunuh.
Maaf loh, saya baru sempat datang sekarang.
Gimana keadaannya, udah lebih baik sekarang?
Saya jadi ngerepotin Bu Chandra.
Jauh-jauh datang ke sini.
Masa repot Pak Surya.
Enggak lah, nengokin besan.
Harus dong itu.
Ibu nggak sama Nino ke sini?
Ninonya lagi meeting, Bu Sarah.
Tapi katanya mau nyusul ke sini kok.
Baik kok, Ma.
Itu sekarang pasti lagi kangen.
Lagi khawatir tentang kamu.
Pasti kamu juga sama kan?
Ya, Mama sih berharap sebagai istri kamu.
Kamu bisa deketin Nino lagi.
Biar kalian bisa baikan.
Nino tuh gak mau aku untuk pulang ke rumah dulu.
Sampai dia berhasil ngebuktiin anak yang dalam kandungan aku ini.
Beneran anak dia.
Kalau kamu merasa betul.
Kamu sebagai istri harus bisa meyakinkan suami kamu.
Tapi aku udah ngelakuin semuanya, Pa.
Aku udah buktiin semuanya.

Anak yang gak diakuin sama suaminya sendiri.
Mas Al ngenalin Rena ke Michelle dan Mas Al nggak ngasih tahu ke aku.
Jadi seperti ini rasanya.
Rasanya cemburu sebagai seorang istri.
Dulu pas aku sama Mas Nino, aku gak pernah cemburu.
Tapi sekarang rasa hatiku sakit banget.
Pas tahu Mas Al deket sama wanita lain.
Iya.
Tanpa batas waktu.